Aku udah ngancurin semuanya, aku ngancurin perusahaan Papa. Sekarang udah gak ada yang sisa.
Lagi. Nontalita tenang ya, Non ya. Kita bangun semua.
Dari awal, Non. Kita mulai semua dari awal. Saya yakin kok, Non. Semua akan kembali baik-baik aja, Non. Nggak gampang ya, nggak gampang. Semua klien Papa aja udah.
Pergi. Mau mulai apa? Saya tahu memang nggak gampang, tapi kita pasti bisa kok.
Sebisa aku apa ya? Kemarin itu saya dapat 200 ribu, Non. Coba kalau dikalikan 200 ribu dikali 30 hari itu kan saya bisa mendapatkan 6 juta ya, Non. Itu kan.
saya ini dari perusahaan susu sedap kental manis mbak
6 juta bisa dapat tanah, bisa.
Sama kerbaunya, tapi ini saya akan kasih ke Non semua, Non. Saya mau fokus.
Masih beruntung banget ya. Dalam keadaan apa pun dalam hidup aku yang kayak gini sekarang. Aku
Aku juga punya kamu, Ayah. Harta aku yang gak akan pernah.

Lambat.
Musibah. Musibah. Keluarganya Talita, mereka udah bangkrut. Hah? Kenapa? Kenapa bangkrut? Ceritakan, ceritakan.
Yuk. Satria. Ya. Menurut kamu kalau warung roti
Untuk sementara gimana?

Janji sama Nontalita, aku mau bantu Nontalita. Iya, oke. Bangkrutnya.

Talita butuh aku akan ada. Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Kamu juga kontrakan kamu nggak usah pikirin.
Aku yang bayar nanti, oke? Makasih ya, Sat. Sama-sama. Aku sebenarnya nggak enak sama kamu. Tapi aku janji suatu saat nanti pasti aku akan ganti semua kok, Sat. Udah nggak apa-apa, kan aku masih ngojek. Udah nggak apa-apa lagi. Aku pikir lebih
loh yang juga orang aku gak pernah beli susu ini ini pasti penipuan ya mas
Ini bisa untuk ngebantu Nontalita.
Kamu orangnya ikhlas banget.
Tega ngeliat ini semua. Masa aku yang
Permisi, selamat pagi. Pagi. Saya
Mau cari Mbak Cahaya ya? Cahaya. Iya, saya. Oh, kebetulan loh, Mbak.
Perusahaan susu sedap kental.
Memenangkan undian.
Lho, Mbak. Menang.
Hadiah undian langsung 25 juta loh, Mbak. 25.

Ini loh, Satria, katanya aku menang undian 25 juta. Dari ini, dari susu kental manis merek ini cap rusa, tapi aku nggak
Pernah beli merek ini. Menang undiannya bagus lah. Loh yang enggak, orang aku nggak pernah beli susu ini pasti penipuan ya, Mas. Tunggu, tunggu, tunggu. Ayah, ayah, tunggu, tunggu. Ini kan susu kental manis.
Cap rusa. Nah, yang
Kan adik kakak. Satu perusahaan pasti.
Apaan ini? Kamu menang. Manis rasanya kan? Mas. Menang.

25 juta ya. Aduh.
Terima kasih ya Allah. Ini bener ini, Mas. Loh bener. Iya. Pegang dong uangnya. Bener. Aduh.
Rasanya saya seperti kejatuhan duren, tahu, Non?
Ya Tuhan, Tuhan apa sih?
Iya, Non, jadi begini.
Tiba-tiba ada orang yang datang ke kos-kosan saya.
Terus bilang saya menang undian 25 juta, Non.
Aduh, tangan saya sampai gemeteran, Non.

Saya nggak tahu, Non.
Hebat dong kamu.
Beruntung kamu namanya.
Saya mau ngasih ini untuk Non.
Janganlah, itu uang kamu kok dikasih-kasih ke aku sih.
Enggak.
Loh, saya serius kok, Non.
Sesuai dengan perjanjian yang tadi di telepon.
Dan ini kuncinya.
Makasih.
Makasih banyak ya.
Semoga ruangan ini cocok untuk kalian. Iya.
Saya permisi dulu. Iya, terima kasih. Ya, mari. Ya, mari.
Putus sekolah, ya. Atau memang anak-anak yang orang
Tuanya udah nggak mampu lagi.
Biayain mereka.
saya melewati tipu
Anak yatim piatu. Ya, lo bawa.
Ya, kita jadi.
Anak-anak berapa banyak, Bos? Sebanyak-banyaknya. Kita bantu.
Gitu loh. Bos.
Gue gak pernah ngeliat bos semangat ini kerjanya.
Ada apaan sih, Bos?
Gung, sebenarnya dari dulu yang gue mau tuh begini kerjanya, Gung.
Coba lu bayangin, Papa dari dulu nawarin gue pegang perusahaan minyak ini.
Pegang perusahaan itu, pegang bengkel, apa segala macam perusahaan.
Tapi hati gue gak sreg, men.
Gue lebih suka tuh yang begini gitu loh, sosial. Ya kan?
Dan lagian kalau kita kerja di sini kan waktunya nggak terikat gitu.
Gue bisa ketemu ayah kapan pun gue mau. Kita bisa nolongin orang juga gitu loh.
Agung jadi terharu, Bos, dengarnya.
Ternyata jiwa sosial bos tuh besar banget ya.
Sama, cinta bos sama Kak Aya besar banget.
Dan bakti sosial bos ke
Bokap dan nyokap bos.
Udah, udahlah.
Cengeng banget sih lu.
Ngapain di sini lu kerja? Gue suruh apa tadi? Cari anak-anak jalanan, cari.
Tahun depan aja berangkat.
Agung jalan nih, Bos.
Yang benar, cari yang benar.
Misi, Pak. Saya ada berita terbaru, Pak.
Cerita apa? Serius banget?
Semalam perusahaan milik Pak Teddy Wijaya habis terbakar, Pak.
Yang bener kamu, Din.
Kok bisa? Ini murni kecelakaan atau kerjaan orang-orang jahat?
Wah, kalau itu saya kurang tahu, Pak.
Soalnya nggak disebutin di berita.
Oke, makasih, Dit. Silakan.
Ya, permisi, Pak.
Perusahaan ayahnya Talita kebakar.
Terus gimana dengan Talita?
Nggak bisa begini.
Dia pasti sedih banget.
Aku harus cari dia.
Pak, saya mau urus untuk cuti kuliah.
Untuk berapa semesternya sih saya belum tahu pasti ya, Pak.
Tapi alasan utama saya memang karena saya mau kerja dulu, Pak.
Ya, saya juga, Pak.
Alasan saya juga sama seperti Nontalita, Pak.
Nggak nunggu sampai S1 dulu?
Iya, tapi ya cuti sementara aja kok, Bu.
Untuk keperluan kerja.
Dan keputusan saya kali ini sudah bulat.
Kalian kalau ada masalah apa-apa, bilang sama kami.
Siapa tahu kalian bisa bantu.
Makasih banyak, Bu. Pak.